Informasi kecelakaan, sebuah bus yang melayani rute Sumenep, Jakarta terguling dan terseret hingga 20 meter di Jalan Nasional Sumenep, Pamekasan.
Inilah video amatir memperlihatkan sebuah bus antar kota antar provinsi rute Sumenep Jakarta mengalami kecelakaan di Jalan Nasional Sumenep Pamekasan, Jawa Timur.
Bus sebelumnya sempat menabrak pohon hingga akhirnya terguling dan terseret sejauh 20 meter.
Penumpang mengalami luka, termasuk sang sopir dilarikan ke puskesmas terdekat untuk mendapat perawatan.